Ratusan kartu Indonesia Pintar yang sedianya dibagikan kepada warga dibuang oleh orang tak dikenal di depan halaman rumah di kawasan Nginden, Jangkungan, Surabaya.
Belum diketahui apa motifnya. Polisi kini tengah menyelidiki kasus tersebut.
Sebanyak 643 kartu Indonesia Pintar yang sedianya dibagi ke ratusan siswa tidak mampu ini ditemukan dalam tumpukan pakaian siap cuci di sebuah rumah laundry oleh warga Nginden, Jangkungan, Surabaya.
Diduga ratusan kartu ini sudah hampir satu bulan berada di dalam rumahnya.
Atas temuan ini, warga langsung melaporkannya ke pihak kelurahan dan kepolisian setempat untuk dilakukan penyelidikan.
Ratusan kartu Indonesia Pintar ini sedianya dibagikan kepada siswa tidak mampu, warga Kelurahan Sukolilo dan Gebang Putih, Surabaya. Itu dalam karung, kebetulan karung itu isinya itu ada amplop. Jadi kita awalnya nggak berani buka, begitu saya buka ternyata kok isinya kartu pintar, kartu Indonesia Pintar, sehingga kami berusaha untuk bawa ke Pak RT setempat. Dari Pak RT kita bawa.
Menanggapi laporan warga, Satreskrim Polrestabes Surabaya langsung menyelidiki penemuan satu karung berisi ratusan kartu Indonesia Pintar.
Saat ini polisi tengah memeriksa empat saksi untuk memburu pelaku utama pembuang kartu properti pemerintah tersebut.
Melengkapi administrasi penyidikan berupa penitipan barang.
Jadi supaya barang ini dapat.
Kita kuasai dulu dan kita gunakan untuk dalam proses penyidikan.
Kartu Indonesia Pintar sendiri merupakan program bantuan pendidikan dari pemerintah untuk warga tidak mampu.
Di mana untuk menjamin program pendidikan dari pemerintah.